Berlaga di Stadion Nasional Singapura Rabu malam.
Pertahanan timnas Indonesia langsung ditekan Thailand.
Begitu pertandingan dimulai.
Gol pertama Thailand dicetak di menit kedua.
Lewat sepakan Chanatip Songkrasin.
Skor 1-0 bertahan hingga turun minum.
Di babak kedua, Thailand memperlebar jarak.
Dengan melesakkan 3 gol ke gawang Nadeo Argawinata.
Thailand menang telak atas Indonesia dengan skor 4.
Kekalahan telak ini sempat membuat kaget.
Menpora Zainuddin Amali saat menggelar nonton bareng.
Yang diselenggarakan oleh Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Di Wisma Kemenpora Senayan, Jakarta Selatan, Rabu malam.
Tak kurang dari 150 orang tampak serius menonton laga tersebut.
Dengan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Menanggapi peluang Indonesia memenangkan Piala AFF 2022.
Menpora Zainuddin Amali menyatakan.
Namun ia berharap timnas Indonesia pantang menyerah.
Dan tetap menunjukkan semangat juang pada leg kedua. Sajalah, kan malam kita harus realistis, kita sudah tertinggal 4 gol, ya. Berarti kan kita harus bisa unggul lebih dari itu pada leg kedua tanggal 1 Januari akan datang.
Mudah-mudahan anak-anak kita tidak patah semangat, tetap mereka bersemangat. Meski timnas kalah telak,
Sejumlah pihak meminta pelatih Shin Tae-yong tetap dipertahankan.
Menurut Ketua Paguyuban Supporter Timnas Indonesia Ignatius Indro,
Kualitas timnas mengalami peningkatan dalam hal taktik.
Stamina dan mental selama ditangani pelatih Sintayong.
Sintayong sudah bisa melihat.
Apa yang menjadi kelemahan dari timnas kita.
Yang pertama adalah stamina tentunya.
Untuk mental saya pikir.
Juga sudah diperbaiki oleh Sintayong.
Jadi kalau apa pun yang
Hasilnya, saya pikir Shin Tae-yong harus dipertahankan.
Sementara itu, kekalahan telak timnas Indonesia.
Di leg pertama final Piala AFF 2019.
Membuat situs resmi PSSI.
Diretas oleh hacker.
Terpantau di salah satu artikel PSSI.
Saat diklik yang muncul adalah.
Gambar poster Ketua Umum PSSI.
Dalam poster tersebut tampak wajah.
Iwan Bule yang besar dicoret.
Dan di bawahnya tertulis.
Sempat terpantau normal.
situs pssi itu kembali dikontrol
Itu kembali diserang hacker.
Dengan tampilan poster yang sama.